Maaf bang, biasanya 10.000.
Yang 10.000 itu yang cepet dan gesit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ke mana, Be? Mau ke sini, mau ketemu lu. Oh, seperti itu. Iya.
Mai, lu udah tahu kan anak gua si Jamilah udah rujuk lagi sama lakinya? Tahu be. Lu sekarang.
Udah tahu dong kalau gua kagak ada yang bikinin kopi lagi. Babe mau ngopi di sini. Ya, gitu dah.
Ani, biar gue aja yang bayar. Ih, kan aku yang ngajak Mas Pur makan bakso. Masa kamu yang bayarin? Gue malu.
Dong. Ih, Mas Pur banyak duit. Sekalian bayar katong makan.
Berapa, Mas? Semuanya 90.000, Mas.
Mai, gue boleh nanya kagak?
Ngopi aja boleh. Masa nanya kagak boleh, Be? Iya. Lu apa kagak kesepian? Kagak, Be.
Temen saya makan banyak. Di pengajian RW sini aja ada 50 orang lebih kali. Maksud gua satu orang doang.
Buat nemenin hidup lo. Oh. Gimana, Mai? Gimana apanya, Pi? Jawaban lo. Jawaban saya.
Ya? Iya. Emang Babe nanya apaan? Ya elah, yang tadi, yang buat nemenin hidup lo. Oh.
Makasih ya Mas Pur, udah mau traktir aku bakso. Sama-sama, Ani. Gue seneng banget kamu mau makan bakso.
Ih, apaan sih? Ya udah, gue jalan dulu ya.
Eh, ngapain lu berdua lihat-lihatan?
Sebenarnya sama Tisna mau ngomong sama lu dari tadi, cuman kagak enak. Enakin aja.
Surya bilang sama kita, katanya dia mau ngelamar Neng Ani.
Dasar lu berdua tukang kibul. Lu berdua mau ngerjain gue kan? Eh, Tis, Jack, kalau si
Surya mau ngelamar Ani, itu gak mungkin.
Masa mereka berdua berantem?
Terus gak mungkin juga Ani ngajak gue makan bakso.
Ada-ada aja lu berdua.
Ada-ada aja kamu, Pur.
Bisa buruan dikit gak sih, Mas?
Kok malah berhenti?
Maaf, bisa diulangi lagi nggak pertanyaannya?
Ini nggak jadi, jalan aja.
mas aku mau pergi
Kemarin si Ani udah mau dilamar.
Alhamdulillah, akhirnya Mas Pur dapet jodoh juga.
Bukan sama Mas Pur.
Terus sama siapa?
Sama gebetan yang asli namanya Surya.
Berarti Mas Pur gebetan yang palsu dong.
Maaf bang, biasanya 10.000.
Yang 10.000 itu yang cepet dan gesit.
Cuma sayup-sayup nggak jelas. Bang, nanti kalau ketemu Mas Pur titip pesen ya.
Kamu harus tetap semangat.
Udah Bang, jalan dulu dah.
Kalau si Ani sama Surya beneran jadi putus.
Kayaknya gue mau langsung nembak Ani aja deh.
Kamu masih gak percaya juga sama saya?
Kalau Surya mau ngelamar Neng Ani.
Ya enggak dong.
Sebelum janur kuning.
sebelum janur kuning